Selamat pagi. Virus influenza dengan cepat menyerang siapa saja ketika daya tahan tubuh sedang menurun.
Namun, ada beberapa kelompok yang paling rentan terhadap komplikasi penularan penyakit influenza.
Siapa saja kelompok rentan terhadap influenza ini dan apa bahayanya serta apa upaya pencegahan yang bisa kita lakukan?
Kita akan membahasnya bersama Profesor Iris Rengganis, Ketua Perhimpunan Alergi Imunologi Indonesia.
Profesor Iris, selamat pagi.
Apa kabar, Profesor?
Alhamdulillah, kabar baik.
Baik, terima kasih banyak sudah meluangkan waktu bersama kami.
Baik, Profesor, kalau kita berbicara tentang influenza, mungkin selama ini orang itu cenderung untuk
Menyepelekan begitu ya.
Ini penyakit yang sering sekali terjadi pada kita, pada anak-anak kita, pada orang tua kita.
Tapi padahal sebenarnya kalau kita kilas balik 103 tahun silam, ini juga menjadi pandemi seperti situasi yang terjadi saat ini ya, Prof.
Ya, virus influenza sampai saat ini kan masih beredar.
Tapi tidak pandemi lagi.
Tidak pandemi lagi karena sudah ditemukan vaksinnya begitu ya Prof ya.
Profesor, kalau kita melihat influenza ini kan juga ada banyak sekali jenisnya.
Ada flu burung, flu babi, kemudian swine flu, flu Hongkong begitu.
Apakah sebenarnya influenza ini akan terus menjadi ancaman gitu ya bagi tahun-tahun kita mendatang, Prof?
Ya, jadi kalau kita bicara virus influenza, sampai sekarang terus masih terus beredar dan terus mengalami mutasi.
Ya, sehingga masih tetap mengancam.
Nah, beberapa pandemik virus influenza yang mutasi itu setelah flu Spanyol.
Tercatat juga ada yang lainnya kayak flu Hong Kong, flu burung, atau swine flu.
Nah, karena itu penting kita mendapat perlindungan dari virus influenza, ya caranya dengan vaksinasi.
Nah, vaksinasi kita tahu strainnya juga berubah setiap saat ya.
Jadi memang vaksinasi influenza itu dilakukan setiap tahun.
Karena kita melihat strain apa yang ada untuk tahun depannya.
Ya, jadi sekarang sudah ada vaksin.
Sudah ada 4 strain ya.
Jadi itu lumayan cukup melindungi.
Baik, Profesor, kita akan membahas lebih jauh seberapa penting sebenarnya vaksinasi.
Tapi yang pasti kita perlu juga informasikan kepada masyarakat bahwa sebenarnya influenza ini tidak bisa dianggap sepele ya, Prof ya.
Bahwa ini juga bisa berakibat komplikasi begitu.
Komplikasinya akan seperti apa itu, Prof?
Ya, jadi kelihatannya.
jadi kita jangan menganggap entah
ya kita bisa menganggap itu flu biasa
Ya. Jadi kita jangan menganggap enteng.
Memang batuk pilek biasa atau selesma itu sering mereka salah artikan sebagai flu.
Padahal gejala itu beda ya.
Penyebabnya juga beda.
Nah, kalau kita bicara batuk pilek biasa atau flu biasa ya, yang kita sebut selesma atau common cold ya istilahnya ya.
Itu disebabkan oleh berbagai jenis virus.
Contohnya rhinovirus ya.
Tapi juga memiliki gejala yang lebih ringan dibandingkan gejala influenza.
Nah, sedangkan influenza sendiri itu disebabkan oleh virus influenza.
Ada strain A,
jadi kalau kita menganggap itu virus influenza
Dan gejala yang ditemukan juga itu akibat virus influenza itu bisa demam, batuk, nyeri tenggorokan, ya, hidung berair atau tersumbat.
Ada nyeri otot, sakit kepala ya.
Dan badan terasa lemes ya.
Nah, gejala umumnya ini lebih berat dari selesma, ya.
Dan dapat menyebabkan komplikasi terutama pada individu dengan komorbid ya.
Nah, komplikasinya biasanya bisa pneumonia, ya, radang paru.
Nah, itu yang harus kita perhatikan.
Orang terkena penyakit influenza.
Kalau mendengarkan dari penjelasan Profesor tadi tentang ciri-cirinya begitu ketika orang mengalami selesma atau kita kenal sebagai pilek begitu ya.
Lantas sekarang kita berada di pusaran COVID.
Bagaimana kita bisa membedakan bahwa ini adalah COVID-19 gitu, Profesor?
Karena ciri-cirinya sepertinya mirip sekali ya.
Memang mirip-mirip ya.
Jadi orang kadang-kadang flu biasa saja.
Nggak usah apa.
Flu yang sakit.
Yang tadi jelaskan ya.
Orang sudah ketakutan ya.
Ya, kita bisa bedakan tentunya ya.
Mereka periksa PCR.
PCR yang khusus ya.
Swab PCR atau swab antigen dulu ya, itu kan memang udah spesifik untuk apa namanya virus COVID-19.
Kita bisa bedakan dengan cara pemeriksaan tentunya ya.
Kalau dari gejala itu sulit kita bedakan untuk di awal.
Ya, tetapi kalau COVID-19 sesak napasnya itu jelas sekali.
Ya, tapi jangan sampai tunggu sesak napas ya.
Jadi kalau ada gejala flu, ya kita tidak tahu itu flu biasa atau bukan.
Lebih baik untuk zaman pandemik saat ini lakukanlah minimal antigen, swab antigen ya.
Untuk kepastian kita lakukan swab PCR.
Tapi sejauh ini bagaimana sih burden of flu kalau menurut data dari WHO, Prof?
Menurut WHO kalau kita lihat di sini ya, setiap tahun ya secara global itu dilaporkan bahwa sekitar 3 sampai 5
Juta infeksi influenza yang berat ya.
Dan ini bisa menyebabkan sekitar 290.000 hingga 650.000 kematian.
Jadi itu suatu hal yang banyak ya.
Jadi tidak bisa kita anggap enteng.
Ya, mungkin kalau di beberapa negara lain influenza ini terjadinya musiman.
Tapi kalau di negara tropis seperti ini bisa terjadi sepanjang tahun ya Prof ya?
Ya, di negara kita memang kita nggak punya 4 musim ya.
Kalau negara dingin biasanya menjelang musim dingin mereka apa namanya.
Sudah banyak orang-orang yang terkena ya.
Karena itu mereka tiap tahun itu rata-rata di negara empat musim dilakukan vaksinasi.
Tidak merupakan satu program yang dari pemerintah ya.
Ya, Profesor, ini sebenarnya pastinya ada kelompok-kelompok yang rentan begitu ya terhadap influenza.
Mungkin Profesor bisa menjelaskan kepada kami.
Kelompok-kelompok seperti apa yang rentan terhadap influenza ini, Prof?
Jadi kelompok rentan itu kan antara lain bisa.

yang usianya di atas 60 tahun.
Karena selain imun sistemnya sudah mulai menurun.
Mereka juga kebanyakan sudah punya komorbid ya.
Ya, dan individu dengan penyakit penyerta kronik ya.
Seperti contohnya itu kayak diabetes atau penyakit kencing manis ya.
Penyakit jantung, penyakit paru yang kronik, ada penyakit liver, penyakit ginjal.
Nah, itu kan semuanya merupakan satu komorbid.
Nah, kalau kita bicara mengenai komplikasi akibat virus influenza,
Itu bisa berupa pneumonia yang tadi saya sebutkan ya.
Tapi bisa juga yang lain.
Seperti infeksi telinga, infeksi sinus ya, daerah hidung ya.
Dan perburukan daripada gejala penyakit kronisnya sendiri.
Ya, seperti penyakit gagal jantung kongestif, asma, diabetes ya.
Bisa memperberat jadinya.
Nah, kalau komplikasi yang berat itu dapat berisiko fatal ya.
Dan dapat menyebabkan kematian.
Karena itu sebaiknya memang himbauan untuk terutama lansia.
Itu juga divaksinasi influenza setiap tahunnya.
Iya, dan juga yang termasuk kelompok rentan di sini pastinya anak-anak juga di bawah usia 2 tahun ya, Profesor ya?
Ya, ya kalau anak-anak ya jelas ya di bawah 2 tahun karena sistem imun mereka juga belum sempurna.
Tapi kalau pada orang dewasa di atas 60 tahun justru sistem imunnya sudah mulai menurun.
Jadi akibatnya memang kedua golongan usia itu memang memerlukan pencegahan ya vaksinasi.
Baik, artinya imunitas di sini yang memegang kendali.
ya kita harus mengkendali ya profesor supaya kita tidak terserang influenza
Baik, dan kita juga ingin mengetahui lebih jauh seperti apa sih pentingnya vaksin influenza.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Masih bersama kami di Insider CNN Indonesia.
Dan kami masih membahas tentang bahaya flu pada kelompok high risk.
Masih bersama dengan Profesor Iris Rengganis.
Kita melanjutkan perbincangan kita, Profesor.
Seperti yang tadi Profesor sampaikan bahwa influenza ini nggak bisa dianggap sepele begitu ya.
Karena ternyata untuk mereka yang komorbid, orang-orang lanjut usia ini bisa berakibat fatal begitu.
Nah, kita saat ini berada di tengah pandemi 1,5 tahun lebih begitu.
Apakah ada kemungkinan orang yang sudah terkena influenza ini juga bisa terkena
COVID-19 atau terjadi apa yang disebutnya koinfeksi begitu ya?
Ya, jadi kalau infeksi COVID-19 dan flu ya, apakah berbahaya?
Ya tentu saja ya, dua penyakit sekaligus dalam satu waktu.
Nah, dari berbagai literatur itu dilaporkan adanya koinfeksi antara virus influenza dengan virus COVID-19.
Yang menyebabkan apa namanya, penyakit COVID-19 itu ya dari SARS-CoV-2.
Kemudian koinfeksi ini sebetulnya dapat menyebabkan kondisi klinis.
ya jadi apa yang kita lakukan
Berat dan juga meningkatkan angka kematian ya.
Karena itu kita penting mendapatkan perlindungan dari kedua penyakit infeksi yang sangat berbahaya ini.
Di baik virus influenza maupun dari virus SARS-CoV-2 ya, dengan mendapatkan vaksinasi keduanya.
Baik, ini kemudian rekomendasinya sebagai bentuk antisipasi untuk kita semua harus apa yang harus kita lakukan gitu, Profesor?
Ya, jadi antisipasinya tentu apa namanya WHO.
Itu merekomendasi pemberian vaksinasi influenza musiman ya setahun sekali kepada individu ya yang tanpa kontraindikasi ya, misalnya mulai usia lebih dari 6 tahun hingga dewasa.
Nah, prioritas vaksinasi itu diberikan pada kelompok juga pada selain yang tadi, anak balita juga, ibu hamil, lansia, ya individu dengan penyakit penyerta, komorbid ya seperti diabetes, penyakit

dan kami dari sarga institusi dewasa kita juga berikan pemberian vaksinasi infeksi kepada kelompok yang lebih dewasa
dan kami dari sarga institusi dewasa kita juga berikan pemberian vaksinasi infeksi yang lebih dewasa
Satgas Imunisasi Dewasa Perhimpunan Penyakit Dalam Indonesia merekomendasikan pemberian vaksinasi influenza itu musiman setahun sekali ya pada individu dewasa yang usianya mulai 18 tahun ke atas.
Yang termasuk kelompok lansia, individu dengan komorbid ya, seperti diabetes, penyakit jantung dan lain-lain ya.
Dan juga tenaga medis.
Di samping tentunya yang saat ini pandemik yang wajib tentu adalah vaksinasi COVID-19.

Mungkin selama ini kita berpikir.
Kalau imunisasi, vaksinasi itu ada 12 imunisasi begitu hanya untuk anak-anak kecil.
Padahal sebenarnya usia-usia kita, usia-usia renta itu juga membutuhkan vaksinasi ya.
Profesor, itu jarang sekali disadari oleh masyarakat kita ya.
Ya, betul sekali.
Tapi bagaimana lantas kita itu bisa mengetahui bahwa vaksin yang digunakan itu
Sudah mengikuti strain yang paling mutakhir gitu, Profesor?
Ya, jadi memang strain awalnya hanya satu strain, kemudian dua strain.
Ya, berkembang menjadi 3 strain ya, trivalen ya kita sebut.
Kemudian sekarang sudah ada yang kuadrivalen.
Karena kita tahu strain yang beredar itu adalah dari A dan B.
Nah, sekarang yang kuadrivalen ada dua strain A, dua strain A dan dua jenis strain B.
Yang setiap tahun beredar dan setiap tahun mutasi sehingga berubah kombinasinya.
Ya, kita bersyukur sudah ada 4 strain.
Sehingga itu bisa memberi perlindungan yang lebih mengcover lebih luas ya.
Untuk penyakit influenza dari berbagai macam strain yang beredar di dunia tentunya.
Ya, artinya meskipun ketika kita kaitkan lagi dengan COVID-19.
Meskipun gejalanya mirip gitu ya.
Tapi orang-orang yang sudah mendapatkan vaksin COVID-19 juga masih membutuhkan vaksin influenza.
Begitu ya, Profesor?
Ya, karena sebetulnya virusnya kan beda.
Ya, satu virus SARS-CoV-2, yang satu virus influenza.
Ya, sehingga tidak bisa kita melakukan suntikan vaksinasi virus influenza ya.
Atau sebaliknya SARS-CoV-2 juga melindungi influenza, tidak bisa.
Ya, jadi sifat daripada vaksin itu sangat spesifik terhadap penyakitnya.
Jadi kalau dia virus influenza ya sebaiknya disuntiknya harus dengan influenza.
Demikian juga sebaliknya untuk SARS-CoV-2, penyuntikannya juga vaksin SARS-CoV-2.
Dua, ya seperti itu.
tapi profesor baik
Dalam hal ini.
tapi profesor baik
Koinfeksi dibutuhkan kedua vaksin tersebut.
Tapi Profesor, kalau kita melihat bahwa saat ini kan pemerintah tengah mengejar akselerasi vaksinasi COVID-19.
Kalau kita juga sekarang tengah menghadapi musim yang pancaroba, pergantian musim.
Dan juga musim penghujan yang artinya juga virus virus influenza ini juga akan semakin dekat dengan kita begitu.
Ini mana yang harus didahulukan gitu?
Vaksin influenzanya terlebih dahulu atau vaksin COVID terlebih dahulu.
Atau itu boleh bersamaan, Profesor?
Jadi kita sudah ada kesepakatan ya saat ini bahwa karena ini masa pandemik.
Ya, jadi sesuai dengan panduan dari Satgas Imunisasi Dewasa PAPDI bahwa vaksin COVID-19 kan merupakan vaksin yang baru.
Dan perlu dipantau ya untuk semuanya.
Dan karena ini sudah melakukan program pemerintah ya, menjadi program pemerintah.
Jadi tentu sekarang yang kita kejar adalah vaksin COVID-19 terlebih dahulu.
Setelah pemberian dua kali vaksin COVID-19 dan
Hari setelah yang kedua pemberian vaksin.
Baru kita boleh memberikan vaksinasi yang lain termasuk influenza.
Jadi misalnya vaksin COVID-19 kita berikan hari ini.
Kemudian 28 hari kemudian vaksin yang kedua ya.
Tapi ada juga yang 21 hari ya, tergantung jenis vaksinnya. Nah,
Kemudian setelah vaksinasi yang kedua, 28 hari kemudian baru boleh vaksin yang lain.
kenapa harus ada perbedaan dua puluh delapan hari

Karena vaksin baru ini kita masih mengikuti kalau ada kejadian ikutan pasca imunisasi yang disebut KIPI.
Di KIPI-nya itu masih diikuti selama 28 hari.
Setelah itu baru boleh kita berikan vaksin vaksin yang lain.
Salah satunya tentu influenza.
Jadi vaksin influenza tetap bisa kita berikan, tapi ada jarak waktu dengan vaksin COVID.
Baik, kalau vaksin influenza pada anak itu kan harus diberikan secara rutin begitu ya.
Kalau pada orang dewasa begitu apakah juga harus rutin setiap tahun, Profesor?
Sebenarnya sama, anak dan dewasa kalau untuk waktu itu hanya beda umur ya.
Jadi tetap setiap tahun.
Karena kan setiap tahun itu virus daripada influenza itu mutasi.
Dan setiap tahun itu berubah ya vaksinnya.
Disesuaikan dengan jenis virus yang beredar, virus influenza yang beredar.
Ya, jadi karena itu tetap dilakukan setiap tahun.
Dan memang vaksinnya 1 tahun itu kadaluarsa ya, jadi disesuaikan ya.
Satu tahun nanti suntik lagi.
Tapi strainnya sudah.
Disesuaikan strain yang baru.
Lagi, vaksin yang baru lagi.
Seperti itu. Sama, dewasa dan anak tetap.
Satu tahun sekali ya, setahun.
Sekali dilakukan penyuntikan.
Ya, artinya kita tidak perlu menunda-nunda.
Lagi karena biaya vaksin sebenarnya juga.
Nggak mahal ya, Profesor ya. Jangan sampai.
Nyawa kita menjadi pertaruhan.
Sangat murah ya, kalau dipikir-pikir sangat murah.
Ribu, kemudian.
Kita bagi 12 bulan. Sebulannya.
Cuma berapa kalau dipikir seperti itu.
Kan murah sekali sebetulnya.
Jadi kita berpikir kalau sakit.
Berapa biayanya? Benar sekali. Ya, akan.
Jauh lebih besar daripada.
Hanya kita melakukan penyuntikan.
Yang setahun sekali. Iya, dan ternyata.
Tadi seperti yang Profesor sampaikan bahwa.
Influenza ini bisa menyebabkan komplikasi.
Yang juga akan mengancam nyawa kita.
Artinya 300 ribu itu tidak ada.
Artinya ya dibanding nyawa kita.
Betul, betul sekali. Dan kalau
Kita ingat ya, zaman dulu.
di spanyol tahun seribu sembilan ratus delapan belas seribu sembilan ratus delapan belas
Bagaimana pandemik saat itu ya, pandemik.
Influenza. Dan kita harus banyak belajar.
Dari pandemik influenza.
Yang disusul kemudian flu.
Spanyol, flu Hong Kong ya.
Flu ya, kemudian di negara-negara lain ya, di
Banyak sekali ya, apa namanya.
Berakhir karena adanya vaksin.
Ya, tetapi tetap setiap tahun.
Harus divaksinasi karena.
Virusnya tetap beredar.
Iya, yang pasti kita sangat belajar.
Pada situasi pandemi saat ini.
Baik, Profesor, selanjutnya kita akan
Melanjutkan perbincangan masih tentang.
Pentingnya vaksinasi influenza.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami akan segera kembali.
Sesaat lagi tetaplah di Insider CNN.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Insider CNN Indonesia.
Dan kita masih membahas tentang bahaya flu.
Pada kelompok high risk.
Masih bersama dengan Profesor Iris Rengganis.
Dan tadi yang seperti disampaikan oleh Profesor.
Bahwa mereka yang beresiko.
Untuk terkena influenza ini ternyata.
Bukan hanya anak-anak tetapi juga orang-orang lanjut usia.
Dan juga mereka yang memiliki komorbid.
Dan bahkan influenza ini.
Tidak bisa dianggap sepele karena juga bisa.
Menimbulkan komplikasi seperti.
radang paru ataupun penenomia

Profesor, kita akan melanjutkan perbincangan kita.
Kali ini seperti yang tadi Profesor sampaikan.
Bahwa salah satu langkah antisipasinya.
Adalah dengan melakukan.
Vaksin influenza secara berkala.
Atau secara rutin. Nah, kalau kita melihat
Realita di masyarakat saat ini.
Bahwa vaksin COVID-19 cukup.
Menimbulkan ketakutan pada masyarakat bahwa akan ada.
Efek samping atau KIPI.
Kira-kira kalau untuk vaksin influenza sendiri, Profesor,
Apakah ada efek samping atau KIPI-nya?
Karena dibuatnya saja udah bertahun-tahun ya.
Puluhan tahun dan tiap tahun.
Makin sempurna ya, apalagi yang saat ini.
Ada yang kuadrivalen.
Artinya sudah 4 strain yang masuk.
Jadi dianggap kita Mm-mm.
Dan KIPI-nya itu biasanya lokal.
Lokal ringan hanya nyeri bekas suntikan.
Bengkak bekas suntikan.
Kemerahan bekas suntikan.
Ya, kadang-kadang mirip-mirip.
Kayak ada gejala flu ya.
Tapi sedikit, ringan sekali ya. Nah,
Panas jarang ya gejala.
Kayak orang mau flu.
Berarti ada apa namanya?
Respons imun ya dalam tubuhnya.
Tetapi itu 1-2 hari hilang. Ya.
Dan itu kalau kita yang paling yang mau umroh.
Mau haji ya itu rata-rata sudah setiap tahun.
Itu sekalian divaksinasi.
Samping meningitis sudah divaksinasi influenza.
Ya, di rata-rata juga itu sangat menolong ya.
Tapi kalaupun kena flu-flu gitu,
Dia lebih ringan, jauh lebih ringan.
Dibandingkan bila mana tidak divaksinasi.
Tapi setidaknya lebih ringan begitu.
Gejala yang akan kita alami. Ya.
Ya, karena kita udah punya antibodi ya.
Sudah punya sebagian alat perang dalam tubuh kita.
Ya, untuk melawan si virus ya.
Antibodi kan salah
Itu tentara ya.
baik profesor mungkin bisakah diberikan gambaran sampai tahap atau vaksinnya ya

Mungkin bisakah diberikan gambaran sampai tahap
Atau fase seperti apa sih influenza yang menyerang kita itu begitu mengkhawatirkan?
Dan sudah sepatutnya untuk dibawa ke rumah sakit atau ke dokter gitu?
Karena mungkin selama ini masyarakat berpikir bahwa influenza itu akan sembuh sendiri.
Dengan sendirinya dan cukup untuk ditangani dengan di rumah saja.
Ya, jadi memang influenza itu atau
panas demam ya

Panas, demam ya, kadang-kadang sesak.

Karena itu semuanya kan gejala saluran napas atas.
Jadi kalau ada demam lebih dari 3 hari tentunya ya disertai.
Kayak flu berat ya sebaiknya tentu harus ke rumah sakit diperiksa.
Ya, apakah ini biasa atau bukan ya.
Tetap harus ke dokter, paling tidak harus ke dokter untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Paling nggak ronsen ya, ronsen cek darah ya minimal seperti itu.
Dari ronsen pun kita sudah banyak informasi.
Untuk melihat bahwa ini apa namanya infeksi pernapasannya ke arah mana.
Oke, baik, Profesor, dari tadi kita sudah berbincang.
seperti apa gejala saluran nafas ini
Gejala influenza dan juga bagaimana antisipasinya. Tapi satu hal juga yang harus kita
Pahami bersama di sini adalah memahami bagaimana sih penularan dari influenza ini, Profesor, karena
Ini sangat mudah sekali ya menular dari orang ke orang gitu. Ya, betul. Ya, penularan itu ya.
Batuk, bersin, bicara ya melalui udara ya, gitu ya. Jadi apa, mudah sekali ya, menularkan ya karena.
Itu memang tetap harus berhati-hati. Nah, dari zaman dulu kalau kita lihat foto-foto pandemik.
Influenza, aneka masker yang mereka buat ya. Kalau saya lihat apa di internet ya, bagaimana waktu.
Saat itu ya mereka sudah berusaha memakai masker ya. Jadi masker itu memang satu hal yang sangat.
Penting hingga sekarang untuk semua penyakit infeksi saluran napas. Karena infeksi itu bisa
Masuk melalui hidung dan mulut. Jadi ini kita harus betul-betul menutupi jangan sampai virus apa pun.
Masuk ke dalam pernapasan kita, ya, virus influenza ataupun virus COVID-19 ya, sama-sama.
Perlindungannya yang utama adalah masker di samping vaksinasi. Jadi artinya selain vaksinasi, protokol
Kesehatan tetap harus kita jalankan. Dan masker itu adalah yang paling utama, dan jenis masker yang
Dipakai juga harus kita perhatikan. Intinya adalah jangan virus masuk ke dalam tubuh kita.
Iya, artinya bahwa prokes itu bukan cuma untuk COVID-19 aja begitu ya, tapi influenza ini juga kita.
Harus semua. Oke, tapi bahwa tadi yang Profesor sebutkan itu kan penularan secara
Langsung begitu ya ketika kita berbicara.
Atau berdekatan dengan orang yang
Terkena influenza. Apakah
Juga terjadi penularan secara tidak langsung.
Dari benda-benda yang mungkin.
Juga mengandung virus seperti itu, Prof?
Dari droplet-droplet yang jatuh.
Ke benda-benda itu bisa juga tidak?
Orang bersin ya, bersin ke meja.
Misalnya. Terus kita nggak sengaja.
Kita pegang, terus nggak sengaja.
Kita apa namanya ke hidung.
Ya bisa saja dari situ ya.
Jadi tetap kita harus berhati-hati.
Karena itu orang bersin itu.
Segala macam keluar dari itu berapa.
Banyak yang dikeluarkan virusnya.
Kalau memang mengandung virus ya.
Bersin, bicara ya tanpa
Berjatuhan ke benda.
Kita pegang benda itu tanpa sengaja.
Bisa saja tertular.
Kita memperingati World.
Flu Day begitu ya. Ini kalau harapannya dari
Dari Profesor seperti apa?
Harapan ke depannya, Prof?
Ya, kita tetap harus
Menjaga ya bahwa.
Dan tetap dapat mengancam kita.
Sehingga kita perlu perlindungan.
Satu-satu cara, bukan.
Satu-satunya ya sebetulnya.
Salah satu cara adalah
Dengan vaksinasi dan tetap
Menjaga protokol kesehatan di masa pandemi.
Profesor, apakah vaksinasi
Influenza ini berbahaya untuk penyakit.
Jantung dan juga diabetes?
Penyakit influenza memang berbahaya ya.
Karena menular dan itu.
Merupakan akan memperberat.
Penyakit komorbid seperti jantung,
Diabetes, ginjal, liver, apa pun.
Penyakit komorbid itu akan diperberat.
Dengan penyakit influenza karena virus influenza.
Itu kan akan menyebar ke seluruh tubuh.
Dan orang-orang yang sudah punya komorbid.
Kalau kita bicara dari sistem imun, sistem imunnya.
Juga sudah menurun.
Sehingga perlindungannya terhadap
Penyakit-penyakit virus seperti influenza.
Dan yang lainnya itu juga akan.
Sulit kalau dia tidak ada perlindungan.
Kita tetap menganjurkan orang-orang yang punya
Komorbid seperti penyakit diabetes.
Jantung atau liver atau ginjal.
Dan lain-lain sebagainya, tetap.
Dilakukan penyuntikan vaksinasi.
Sendiri ini apakah aman?
Profesor, untuk mereka yang menderita penyakit jantung?
Dan juga diabetes.
Ya, aman, aman ya.
Dia sudah mendapat izin dari Badan POM.
Penelitian sudah bertahun-tahun ya.
Dan juga apa namanya, yang penting.
Penyakit komorbidnya terkontrol.
Terkontrol, stabil ya, dan dokternya.
Mengatakan, oke, silakan.
Divaksinasi. Malahan dari
Persatuan Jantung ya, Perhimpunan.
Jantung itu sudah ada rekomendasi.
Baik, Profesor Iris Rengganis.
Terima kasih banyak atas waktunya.
Dan juga penjelasannya untuk kita semua.
Sekali lagi kesimpulannya jangan anggap sepele.
Keluarga kita juga terlindung dari penyakit yang
Ternyata juga bisa membahayakan kita semua.
Sehat selalu, Profesor. Sampai ketemu di lain kesempatan.
Ya, sama-sama, terima kasih.
Sampai jumpa. Sampai jumpa lagi.
Baik, Profesor Iris Rengganis.
Ketua Perhimpunan Alergi Imunologi Indonesia.
Terima kasih banyak sudah bergabung.
Bersama kami dalam Insider CNN Indonesia dan.
Usai sudah jumpa kita di program.
Insider episode Bahaya Flu.
Pada kelompok rentan. Saya Diana Dwika.
Undur diri, terima kasih. Sampai jumpa.